Selamat sore, berjumpa lagi di Ngabuburit bersama Tokoh. Kali ini bersama saya Putri Ayuningtyas.
Dan tamu saya kali ini kalau ngabuburit sukanya naik Vespa keliling kota.
Lalu akhir-akhir ini juga sedang disibukkan menjawab pertanyaan awak media berkaitan dengan isu penundaan pemilu.
Kita akan langsung berbincang sore hari ini dengan Wakil Ketua DPR RI dan juga Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa, Muhaimin Iskandar.
Selamat sore. Selamat sore. Gus Muhaimin. Selamat datang. Apa kabar?
Ini kegiatan baik, alhamdulillah, alhamdulillah. Gimana kabarnya? Di tengah hingar-bingar ini sepertinya ini jadi hiburan ya.
Betul. Apalagi sore-sore begini ya, apa aja yang bisa dinikmati kita nikmati.
Nah, memang Vespa hobi saya dari dulu sih.
Dari mahasiswa dulu.
Dari mahasiswa. Pacarannya dulu juga pakai Vespa?
Oke, atau ini jangan-jangan Vespa dari jam pacaran? Enggak?
Iya, ini udah ganti sih.
Oh, udah ganti.
Cuman ya semacam ini dulu.
Ya awalnya memang terpaksa juga orang tua ngasihnya Vespa gitu kan.
Sisa dari, bukan sisa, bekas pakai orang tua, saya bawa ke Jogja.
Dan saya suka sekali karena memang agak spesial bisa saya.
Modif gitu ya. Saya catnya bisa berganti-ganti.
Ini modif juga atau asli?
Asli, cuman building aja, pembangunan baru karena ada yang kropos, ada yang apa.
Aku sampai nggak berani megang loh, takut berat.
Dan saya nggak nyangka dulu Vespa biasa-biasa saja.
Semacam kendaraan kurang bergengsi gitu ya.
Tapi unik gitu.
Oh, sekarang trendy dong.
Sekarang mahal minta ampun.
Dan saya baru nyadar dulu berarti kalau saya simpen mahal ya.
Nah, sekarang harganya melonjak tinggi dan teman-teman Vespa bilang.
Cak Imin ini suka bikin harga jadi naik.
Jadi kalau misalnya habis posting lu harga naik.
Iya, jadi kalau saya ikut lagi ngumpul, nimbrung mereka, wah tambah bikin naik lagi.
Ada berapa sih sekarang koleksinya?
Saya ada di DPP 2, di sini 2, terus di teman ada 6.
Dan masih semuanya aktif digunakan.
Cuman perawatannya aja kadang-kadang kita titipkan teman-teman.
Supaya dijagain gitu ya.
Tapi ini kan agak egois ya, ini kan sendirian ya duduknya.
Memang modelnya begini.
Tapi sebetulnya dulu di Jogja saya punya yang ada.
Dudukannya belakang.
oh jogja belakang
Tapi belakangan di Jogja, karena saya merasa ini lebih model begini lebih trendy.
Saya buang di bawah belakang.
Oke, jadi ini emang buat riding sendiri sendiri.
Tapi waktu sama pacar ya berdua di kursi ini.
Waktu jam pacaran kalau satu kursi berdua.
Masih asik ya.
Tapi kalau sekarang masih udah.
Nggak mampu sudah.
Oke, selain ini kegiatannya apa lagi biasanya, Gus?
Ya menjelang buka itu ya biasa wiridan, kemudian tadarus ya.
Kemudian biasanya kalau agak siang dikit ya ngelayanin Zoom beberapa gitu.
Banyak sekali di Ramadan ini.
Nah, menjelang akhir ini saya seling.
Satu hari di luar, satu hari di rumah.
Karena kan numpuk sekali kan acara. Iya.
Termasuk takjil bareng gitu.
Kemudian di kantor DPR juga di kantor partai.
Terus ada acara.
Oke, oke. Kita sekarang akan lihat kegiatan lainnya di taman-taman situ ya.
Yuk, oke, kita lihat.
gak ada apa apa ya
Sebenarnya kalau Ramadan, selain kegiatan Ramadan itu.
Tapi kalau khusus untuk tahun ini itu juga yang menyita perhatian.
Beberapa hari terakhir pasti tahu ya soal penundaan pemilu.
Ya memang itu di luar dugaan saya itu.
Tapi aku tuh penasaran.
Memang ada ke sana atau hanya mau coba-coba?
Jadi itu spontan sih ya.
Jadi saya kedatangan.
Analis perbankan.
Orang ya. Kemudian.
Medio kapan ini? Desember?
Pas ketika saya melontarkan itu.
Organisasi pengusaha muda gitu.
Datang ke DPR audiensi.
Diskusi panjang dari siang.
Antara lain kemudian.
Mereka bilang 2 tahun.
Ambruk lah ya 2 tahun ini.
Politik juga 2 tahun itu.
Puncak kenaikan ekonomi yang paling
bagus itu ya pas dua ribu dua puluh empat
Pas kenaikan ekonomi yang
Bagus itu pemilu.
Nah, pas pemilu itu pasti ada ketegangan.
Ada ancaman konflik.
Wait and see ya.
Ada yang disebut sebagai wait and see siapa penguasa.
Yang akan datang. Ada juga istilahnya.
Nah, kalau itu pas lagi.
Kita coba menarik.
Karena kalau nggak salah sudah pernah ada yang ngomong.
Digebukin, saya bilang.
Coba setelah keluar bareng-bareng.
Undur 2 tahun kira-kira.
Menarik nggak ya? Saya ngomong ke teman-teman.
Terus gimana caranya ya?
Dua yang bisa menentukan.
Presiden atau partai-partai. Oh, partai.
Ketua umum ya.
Kalau saya sih menarik ini usulan, saya setuju.
Langsung jadi berita besar.
Nah, menjadi agak.
Ruwet itu ketika.
Pemerintah ikut-ikut bicara.
Kalau misalnya ini hanya Kalau ini yang ngomong barter.
Karena sebatas usulan partai politik gitu ya.
Tentu ini menarik buat yang sedang.
Siapa pun akan menarik ini.
Kalau bisa ditunda.
Termasuk PKB kan pendukung pemerintah sekarang. Jadi
PKB kan ada eksekutif, legislatif.
Harusnya eksekutif nggak boleh ngomong.
Legislatif aja boleh ngomong.
Ide itu sudah kandas.
Atau masih akan dicoba-coba? Karena kalau misalnya lihat.
Dari melihat analisisnya sampai serius.
Politik dan lain sebagainya kan artinya sudah.
Disiapkan ke arah sana?
Saya nggak tahu ya, itu.
Yang dahsyat itu ya membuat.
Saya sempat digojlok oleh.
Ketika saya ketemu PMI.
PMI menyatakan penolakannya kepada saya.
Kiai Ma'ruf Amin ada di situ.
Nih, yang satu.
Nolak, yang satu nerima. Gimana ini?
Saya bilang ya biasalah demokrasi ada yang.
Kalau ini bisa.
Ya, mungkin saja.
Sebagai kesempatan untuk.
Mengganti ke tidak.
Selama 2 tahun pandemi.
Itu. Tapi kalau enggak ya.
Nggak ada masalah buat saya kan.
Ini yang agak rahasia.
Konteks yang paling pokok adalah.
Politik ya. Ketika krisis.
Begini pemilu ya sudah.
Yang punya uang yang menang.
Berat buat partai saya.
Itu juga bisa terjadi. Oke.
Sekali lagi, itu masih.
Akan terus dicoba.
Misalnya dari PKB.
Saya tentu saya tidak punya kemampuan sama sekali. Berkomunikasi dengan ketum partai lain. PKB.
Satu partainya kecil.
Yang punya kemampuan.
Ini lolos atau tidak partai-partai besar.
Yang kedua ya presiden.
Sudah bersikap begitu, siapa yang bisa?
Menuju Pilpres tetap nggak ada pengaruhnya.
Dengan wacana itu.
Wacana, diskusi, nggak ngaruh sama sekali.
Dengan rencana planning PKB.
Layanan PKB memang.
Dengan konstituen yang sangat solid.
Fix ya, kita punya modal.
Suara itu 13 juta.
Disurvei semua lembaga survei itu.
Pemilih PKB adalah.
Terloyal. Dan solid ya, Gus?
Solid sekali. Oke, sampai ke bawah ya?
Sampai ke bawah dan bahkan.
Yahya Cholil Ketua Umum PBNU ngomong apa aja.
Terhadap PKB nggak ngaruh sama sekali.
Nah, itu menunjukkan bahwa kesolidan ini.
Modal ini semakin besar kalau saya.
Sekalipun di survei-survei terkini kan namanya Gus Imin tidak.
Survei itu kan.
Tergantung yang bayar misalnya.
Misalnya ada survei terakhir.
Dari sebuah lembaga survei.
Kenapa sih kok saya tidak dimasukkan di
Ke pasangan. Padahal saya punya.
Punya kans kuat.
Karena punya modal partai. Yang dimasukkan.
Yang nggak punya partai semua.
Kenapa? Itu kan tergantung.
Kalau fair, semua yang
Muncul di dalam.
Kan ada tiga pertanyaan terbuka. Yang ada modalnya dan yang iya.
Nggak berbiaya. Ya, pasti semua pakai.
Saya sekarang sedang melakukan survei.
Punya kans bener apa enggak? Kalau nggak punya kan nggak terus saya.
kita punya kan tidak terus ya
Oke, sekarang kita lagi menunggu waktu berbuka puasa.
Masih dengan Gus Muhaimin Iskandar.
Tadi kita udah sempat ngobrol soal
Kita lihat sekarang, Gus.
Suasananya sudah semakin panas.
Hal yang berat kemudian untuk menjaga.
Banyak yang sudah memprediksi seperti itu.
kita lihat sekarang
suasanya sudah semakin panas
hal yang berat kemudian
apa yang bisa sekarang diharapkan
Adalah tentunya dari.
Petinggi-petinggi partai politik.
Gus Imin salah satunya.
Jadi apa yang ingin disampaikan sekarang, Gus?
Ya, yang pertama.
Sudah mulai dewasa ya.
Jangan fasis gitu, terhadap.
Keyakinannya, jangan memaksakan.
Kehendaknya, baik yang kiri.
Atau yang kanan.
Semua yang tidak sesuai dengan dia kafir kan gitu.
Menurut saya ini harus diakhiri.
Indonesia tidak ada.
Yang lebih baik atau.
Lebih buruk, yang ada adalah.
Saling mengisi. Beda pendapat.
Biasa, beda pilihan.
Itu wajar, saya berharap.
Dan saya sedang bekerja.
Berusaha sekuat tenaga saya untuk.
Jangan sampai dua.
Akan berakibat seperti hal yang sama.
Penebalan dari konflik-konflik.
Kemarin terjadi, kemudian.
Calon tunggal aja sekalian.
Satunya kotak kosong.
Itu memang gayanya begini.
Ini nanti rame lagi Gus nanti netizen.
Kalau nggak bisa tiga calon.
Jangan dua calon.
Terus terang saya yang di politik itu menjadi.
Berpikir ini nggak pernah berhenti kompetisinya.
Nggak pernah akur.
Saya yang kena.
Batunya itu di basis saya.
Di Jakarta Selatan itu.
Semuanya lulusan Tebuireng.
Jombang yang pendukung Prabowo.
Lulusan Tebuireng Jombang.
Jokowi juga lulusan Tebuireng Jombang.
Sudah merekrut Pak Prabowo.
Jadi menteri, dua kubu.
Sampai sekarang nggak nyapa.
Anak buah saya semua.
Dan tidak ada yang bisa dilakukan.
Gus Imin juga tidak bisa. Nggak bisa apa-apa udah.
Udah benci aja sudah.
Artinya elit harus.
Paham bahwa tidak semudah.
Itu meredakan semuanya ya. Betul. Saya.
Saya baru ingat nih, saya belum pernah berpikir.
Ada yang melihara.
Itu semua sebetulnya anak buah saya.
Tapi kok begitu?
Yang pro ini dikasih.
Fasilitas, yang pro ini dikasih fasilitas.
Supaya kalian juga ngerti bahwa kalian.
Gus Imin kan kemudian punya konsep.
Apakah itu kemudian bisa membantu?
Pendekatan seperti itu?
Sebetulnya ada dua.
Hubungan yang berbeda.
Hubungan yang pertama.
Negara kesejahteraan itu kalau di konteks hari ini.
Yang dilakukan Pak Jokowi menutup.
Ekspor bahan mentah.
Minyak goreng itu.
Itulah negara kesejahteraan.
Negara harus punya kekuatan.
Sendiri dengan teori kalkulasi.
Dan planning sendiri.
Tidak boleh dilobi oleh pengusaha.
Itu namanya negara kesejahteraan.
Negara kesejahteraan itu.
Pemerintah atau negara punya.
Negara kesejahteraan itu.
Pemerintah sekaligus pebisnis.
Bukan karena anti.
Pebisnis ya, bukan.
Bukan karena anti. Ya kalau orang yang sudah.
Masuk dunia politik.
Bersihkan dari bisnis.
Karena apa? Negara kesejahteraan.
Gabung sore hari ini. Iya, maaf tadi dia.
Ngurus apa itu banyak.
Iya, pasti pasti pasti menjelang buka puasa.
Pasti padat. Tapi kalau misalnya.
Pernah ada komentar atau pernah
Ada permintaan dari keluarga untuk
Sudah istirahat gitu nggak sih?
Atau ya udah monggo silakan mau terus.
Ya sudah sangat memahami.
Tapi tidak mau ikut.
Ibu.
Tidak. Tidak muncul sama sekali ya? Sama sekali tidak muncul.
Nggak mau sama sekali, bahkan kalau saya.
Mau upload di Instagram ada dia.
Dihapus segala macam.
Mereka yang paling.
Saya senang adalah saling memperhatikan.
Perhatian itu penting.
Kekaguman, tapi juga kalau.
Dia nggak suka, dia kritik keras.
Oh ya, sampai begitu bicaranya?
Narsis kok diterus-terus.
Cuma anaknya bisa begitu.
Narsis kok diterus-terus.
Apa Gus besok? Saya hari pertama.
Di sini karena ada.
Banyak tamu dan juga ada.
Mertua. Oh iya. Kemudian.
Setelah sholat Id saya langsung ke Jombang.
Langsung ke Jombang. Sekeluarga?
Semuanya? Semua. Semuanya. Kecuali yang
Masih kuliah di Inggris itu belum bisa.
Belum bisa pulang ya, oke.
Apa yang ingin diperbaiki Gus Imin nih?
Kan kita mau start lagi habis Idul Fitri.
Saya sebetulnya dari pelajaran.
Gus Dur itu satu yang gagal.
Saya lakukan silaturahmi ya.
Orang yang sukses gara-gara.
Ke mana pun dia pergi.
Dia kunjungi saudara, keluarga.
Nah, Gus Dur.
Kelebihannya nggak punya rasa capek.
Saya itu kalau sudah kegiatan 45.
Kelihatan udah nggak kuat.
Saya nggak tahu ya, Gus Dur fisiknya kuat.
Saya kurang. Sampai umur.
Sekian ini apa yang saya sesalkan.
Dalam hidup saya itu silaturahmi.
Di dalam silaturahmi sedikit.
Sekali saya berkunjung ke teman.
Ke keluarga. Ibaratnya.
Itu mabuk kegiatan.
Itu yang membuat kita itu ya sebetulnya.
Kita nggak boleh seperti itu.
Tapi ini yang harus saya tebus, saya minta maaf.
Kepada semua yang merasa.
Saya nggak pernah datang.
Teman-teman kita itu.
Oke, sebentar lagi kita akan waktu berbuka puasa.
Gus Muhaimin Iskandar.
Terima kasih banyak atas waktunya.
Dengan senang hati. Tentunya.
Dengan suasana yang berbeda dan.
Pasti banyak bumbu-bumbu pembicaraan politik.
Saya nggak bisa kepancing kalau nggak Putri yang mancing.
Terima kasih semuanya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.